Papa sama mama udah baikan.
Papa peluk Mama dong.
Papa peluk mama.
Mungkin aku juga gak nikah sama kamu.
Dan mungkin kita juga gak nyakitin hati kita satu sama lain, Mas.
Kamu selalu bilang kalau kamu gak pernah ngelakuin itu.
Kamu ada buktinya, saya mau lihat.
Saya mau tahu.
Kalau aku ada buktinya, Mas.
Mana mungkin aku di penjara, kan?
Hai, Kak Rafael.
Gue baru dapat nomor lo dari admin kampus.
Besok lo ngajar nggak?
Iya, aku ngajar jam 2 siang.
Oke deh, kalau gitu.
Sampai ketemu ya besok di kampus.
Gue harus denger sendiri dari mulutnya Andin.
Tentang pembunuhan itu.
Soalnya Andin yang gue kenal.
Gak mungkin melakukan.
Hal seperti itu.
Saya tanya dia siapa?
Dosen, dia ngajar juga di kampus.
Dia minta aku ketemuan sama dia.
Dia nggak tahu kamu udah punya suami.
Yang lihat kamu pakai cincin.
Kamu kok kepo banget sih, Mas?
Kamu udah pulang.
apa kabar cincin yang mama kasih
Apa kabar cincin yang mama kasih?
Ada kok, Ma?
Ya enggak lah.
Kalau gitu kita makan dulu yuk.
Mama sudah siapin masakannya.
Yuk.
Saya jadi bohong deh sama.

Cincinnya di mana?
Mana ya?
Aku mau telepon mama.
Rena.
Rena mau telepon mama.
Aku mau ingetin Mama.
Biar nggak lupa.
Ya udah, kalau gitu Oma teleponin Mama ya.
Besok kalau kamu ketemu dia, kamu bilang kamu udah punya suami.
Andaikan aku belum tahu semua kebohongan kamu.
Pasti aku akan senang banget, Mas.
Ngeliat kamu yang bersikap cemburu kayak gini sama aku.
Mama udah malam video call.
Kok belum bobo sih, kan ini udah malam.
Aku mau ingetin mama.
Besok aku ada cooking class, Ma.
Mama pasti akan datang nemenin kamu, oke?
Mama sama papa udah baikan.
Papa sama mama udah baikan.
Papa peluk Mama dong.
Ya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah

ya tapi dituang

Ayo.
Peluk Mama.
Mama senang kalian udah baikan.
Mama tunggu kalian di rumah.
Mama papa udah baikan.
Rena seneng ya?
Yaudah, sekarang tidur. Yuk.
Kamu kenapa sih, Mas?
Kenapa kamu harus ngasih harapan palsu ke mereka?
Karena saya mau menyenangkan hati mereka.
Karena semenjak kamu ada di rumah mereka selalu sedih.
Silakan, Pak. Ini buat gue nih jadi.
kenapa daily ini lebih hebat
Happy birthday.
Terima kasih.
Bisa ya tuh.
Semoga apa yang kamu pengen semuanya terkabul.
Tiup dong kayak gini.
Lo tau gak sih?
Apa doa sama harapan gue yang paling besar yang gue sebut dalam hati gue?
Dan gue berharap suatu hari nanti.
Pokoknya apa pun itu yang terbaik untuk kamu.
Lo tau nggak?
Apa yang gue minta sama Allah.
Gue minta supaya gue bisa buka hati dan perasaan gue.
Karena gue begitu berharap sama lo, Michi.
Enggak, ini.
Udah jam segini lebih baik kita balik ke cafe Pandora aja gimana?
Kasian Andin sama Al kalau sampai kedinginan.
Cake-nya biar dibawa pulang aja, gimana?
Sekarang kan momen di mana gue ulang tahun.
Waktu itu kan gak bisa berputar kembali, nikmatin aja lah sebentar.
Sekarang lihat coba.
Baru 2 jam.
Kan udah janji sama Al kan, setelah nanti 3 jam baru datang ke sana, baru 2 jam.
Ada cake, sekarang dimakan dulu, nanti baru ke sana, oke?